Males gue harus drama sok nggak panik ngeliat mereka berdua yang kelihatan akrab. Kalian udah selesai kan mainnya? Gue pulang duluan ya. Ra. Aigo, kenapa mereka kompak?
ya ampun aldino kamu tuh baik banget sih sama temen kamu
Davin pasti ada sesuatu. Ah, Kak. Al, maafin gue ya, Al. Gue bener-bener gak tahu, Al. Ya. Dinosaurus, lo gak usah lebay sampai mau memperpanjang masalah ini. Lebay banget sih lo.
Kan dia juga nggak tahu kalau lu punya alergi. Yang penting niat dia baik mau traktir lu. Tadi gue.

Saya boleh nggak minta izin?
Buat Michelle anterin saya ke rumah sakit.
Soalnya saya baru ingat kalau obat alergi saya udah habis.
Oh iya, boleh dong.
Masa nggak boleh?
Ini semua kan.
Sebagai tanda permohonan maaf.
Staff saya yang udah memperlakukan kamu gak baik kayak gini.
Michelle sekarang juga.
Kamu anterin dia ke rumah sakit dan jangan bikin masalah ya.
Gue ikutin aja deh.
Pasti mau modusin kerupuk kulit kan sepanjang perjalanan.
Ya mau pulang lah.
Ngapain lagi di sini, orang makan udah, minum udah.
Apa customer di sini kalau mau pulang itu harus laporan dulu sama madam?
Nggak harus sih.
Yang harus itu bayar.
kamu udah bayar dulu maksudnya saya tanya
Ya pastinya mau bayar dulu dong.
Ya tadi kenapa ke sana?
Gak asik banget.
Biasa modus-modus anak zaman sekarang pengen makan di kafe tapi belaga lupa ketinggalan dompet.
Madam tenang aja.
Kan ada transfer sekarang ya udah.
saya transfer aja ke madam
Nggak butuh transferan kamu ya.
Kenapa harus kiss kan?
Transfer sama cash sama aja, yang penting saya bayar.
Khusus kamu, saya nggak mau transfer.
Kalau kamu nggak bisa cash, ya kamu ke dapur sana.
Tunggu sebentar ya.
Saya sih nggak mau nyuci piring, capek.
Tunggu, saya mau pinjam ke teman saya aja dulu ya.
Riva kan lagi off hari ini karena mau jagain Nadif.
Ya udahlah, gue minta Farel aja.
Tunggu ya, madam.
Kurang ajar banget sih nyuruh-nyuruh nunggu.
Aku berhasil halangi rivalnya Aldino buat gangguin usaha PDKT-nya Aldino.